Andrianto, warga di Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur ini tidak menyangka akan menjadi korban salah tangkap dan diperlakukan kasar aparat kepolisian.
Peristiwa yang terjadi pada 28 Desember 2021 ini bermula ketika anak Andrianto Maria Ulfa meninggal di Rumah Sakit Surabaya.
Jenazah kemudian dibawa pulang menuju Bojonegoro menggunakan ambulans, sementara korban mengiringi dari belakang.
Namun sesampainya di lokasi kejadian, mobil korban disergap sejumlah polisi.
Korban yang bingung karena merasa tidak melakukan kesalahan dipaksa keluar.
Ia juga mengaku sempat mendapat satu pukulan pada bagian wajah lalu dipaksa masuk mobil patroli.
Melihat kegaduhan, menantu korban Satria Galih yang berada dalam ambulan berusaha meminta penjelasan.
Namun para pelaku tetap bersikeras membawa korban.
Selanjutnya Satria Galih mengarahkan ambulans membawa jenazah istrinya untuk mengikuti rombongan polisi.
Itu kegiatan ya, aktivitas yang di luar ini ya, di luar hal yang kewajaran ya.
Kita nggak tahu salah apa gitu.
Kemudian tiba-tiba langsung disergap oleh banyak polisi bersenjata.
Gitu ya, nembakkan ke atas, menodongkan ke bawah.
Gitu kan. Jadi ya pasti sangat shock ya.
Kamis siang Kapolres Lamongan AKBP Miko Indrayana bertemu dengan pihak korban di Mapolsek Babat.
Ia menyampaikan permintaan maaf atas aksi represif sejumlah anggotanya terhadap Andrianto.
Suatu rangkaian.
Kejadian di sana segala macam. Jadi tidak hanya semata-merta.
dengan beliau juga
Kami beliau tidak, karena ada beberapa.
Yang juga yang kita atur, yang kita amankan.
Ini yang mendasari kejadian kemarin.
Sementara korban yang diwakili oleh Satria Galih, menantu korban,
Mengaku telah memaafkan aksi represif sejumlah oknum anggota Satlantas Polres Lamongan.
Demi perbaikan institusi Polri.